Siswa berhasil membuat sepeda motor sport yang tidak memakai bahan bakar bensin.
Melainkan menggunakan baterai listrik untuk menjalankannya.
Mereka membutuhkan waktu 2 bulan untuk merakit sepeda motor sport listrik.
Hingga siap digunakan meskipun belum begitu sempurna.
Ada kesulitan nggak waktu itu?
Saat pembentukan rangka, gagalnya banyak.
Hingga 3 kali pembentukan gagal, akhirnya berhasil.
Nantinya, pihak sekolah menyatakan akan terus mengembangkan hingga motor listrik tersebut terbukti sempurna.
Dan berharap bisa diproduksi dalam waktu dekat.
Tim Liputan CNN Indonesia.